Terima kasih Anda masih bersama kami.
Maraknya penggunaan pewarna kimia kian menggeser pewarna alami pada tenun ulos di Samosir, Sumatera Utara.
Sejumlah penenun ulos masih berjuang untuk mempertahankan kearifan lokal dalam menenun.
Di tengah maraknya bahan pewarna kimia pada tenun ulos, penggunaan pewarna alami tetap dipertahankan para penenun di Desa Lumban Suhi-Suhi, Samosir, Sumatera Utara.
Selain untuk menjaga kualitas tenunan, mereka memilih pewarna alami karena pewarna kimia membuat mereka mengalami gangguan kesehatan. Kadang kita kan kalau tenun kan kita mulai pagi nih sampai malam. Nah malam kita mau tidur, kalau malam udah agak ngerasa napas agak sesak gitu sih kalau malam. Itu dari apa itu, Kak? Dari ini, dari hasil kita nenun kan kita.
Puk gitu kan, ada abu yang terbang, masuk ke hidung, ke pernapasan. Para penenun ulos di Desa Lumban Suhi-Suhi memahami menggunakan pewarna alami memperpanjang proses pembuatan sehelai ulos.
Kalau kimia memang kita lebih gampang karena itu kan kita tinggal beli yang udah jadi, tinggal proses.
Tapi kalau warna alami, kita memang lebih lama, proses pewarnaannya lebih lama, cari bahannya dulu kan kita ke hutan gitu, cari bahannya baru direbus, baru proses pengeringannya.
Karena kita nggak pakai matahari, harus kena angin-angin. Jadi itu sih di situ yang lebih lama kalau pewarnaan alami.
Baru pemasarannya juga di sini kalau pemasaran alami kurang diminati.
Kalau kimia kan itu kan udah jadi untuk adat. Jadi dia memang terus, kalau untuk adat kan terus dipakai untuk kita gitu, walaupun banyak kita hasilkan bisa diterima.
Tapi kalau alami pemasarannya di sini.
Ini kurang. Jadi kalau paling kalau lagi ada yang pesan kita kerjai.
Kalau alami. Apakah tetap dikerjakan?
Iya, kalau kita semenjak Pesada datang ke kita, ngajari kita pewarnaan alami, sambil ngerjai kimia, sambil juga ngerjai yang alami.
Mereka menggunakannya dengan peralatan sederhana seperti panci, ember plastik, dan tali plastik.
Warna alami untuk ulos berasal dari tanaman di sekitar desa.
Para penenun ulos ini memanfaatkan tumbuh-tumbuhan.
Seperti daun bunga ungu liar dan kulit manggis yang dapat menghasilkan warna ungu.
Daun rumput malu untuk mendapatkan warna krem dan abu-abu.
Sedangkan bahan kulit kayu raja bisa menghasilkan warna pink dan ungu.
Setelah melalui proses pewarnaan hingga 5 kali celup, langkah terakhir adalah fiksasi, yaitu penguncian zat pewarna.
Digunakan tiga jenis larutan untuk proses ini, yakni larutan tawas, kapur, dan fiksasi larutan besi berkarat.
Waktu yang dibutuhkan dalam proses pewarnaan alami hingga pengeringan minimal 3 hari dan paling lama 1 minggu.
Panjangnya proses dalam pewarnaan alami terkadang menjadi kendala tersendiri dalam pemasaran tenun ulos ini.
Kalau yang kimia, kalau kimia kan udah terpatok karena memang tadi untuk istilah untuk adat kan digunakan untuk adat.
Kalau alami memang harganya lumayan karena tadi prosesnya agak lama kan, cuma pemasarannya yang kurang.
Kalau pemasarannya memang kalau di sini kurang.
Karena masih kurang, karena kalau orang Batak warna alami agak kalem gitu, mereka kan nggak terlalu suka kan.
Kayak warna-warna busuk gitu kan, kayak orang Batak gitu kan nggak terlalu suka.
Iya, yang kalau orang kita apa kan, yang ngejreng-ngejreng sih warnanya.
Kalau ketahanannya kayak mana, Kak? Kalau yang alami itu seperti apa ketahanannya dan yang kimia itu seperti apa?
Luntur atau gimana?
Ya kalau kimia makin lama sih makin luntur.
Tapi kalau alami dia makin lama makin bagus sih, asal bagus aja dijaga.
Makin keluar warnanya makin lama.
Perbedaan kualitas pewarna alami dan pewarna kimia menjadi penentu harga selembar kain ulos di pasaran.
Selisih harganya bisa ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Memanfaatkan kekayaan alam untuk kesejahteraan serta mempertahankan keberlanjutan alam merupakan kewajiban bagi masyarakat.
Dan harus dipelihara.
Vina Simanjuntak, Samosir, Sumatera Utara.